PLN masih terus berupaya menangani gangguan pasokan listrik kepada pelanggan karena guncangan gempa di Lombok.
Berdasarkan siaran pers PLN, beban pelanggan PLN telah terlayani sebesar 99 MW.
Hal ini lebih baik dari kondisi Minggu malam yang hanya 50 megawatt.
Hingga Senin siang sekitar 26 megawatt beban pelanggan PLN masih padam karena menunggu perbaikan jaringan dan pembangkit yang terkena dampak gempa.
Sementara sistem kelistrikan di Sumbawa dan Bima semua sudah pulih normal.
Selain itu, listrik beberapa daerah yang sebelumnya padam telah kembali menyala seperti Kota Mataram, Lombok Tengah, sebagian besar Lombok Timur, dan Lombok Barat.
Listrik di Kabupaten Lombok Utara dan sebagian Lombok Timur yang berada di bagian utara saat ini masih padam.
Penyebabnya beberapa infrastruktur jaringan dan gardu rusak.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini terkait pasokan listrik pasca gempa di Lombok, NTB, kami sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan General Manager PLN NTB, Bapak Rudi Purnomoloka.
Halo Pak Rudi, selamat sore.
Selamat sore Mbak Frida.
Pak Rudi, bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi pasokan listrik saat ini di Lombok?
Baik, kondisi kelistrikan untuk sistem Lombok saat ini beban sudah masuk sekitar 93 megawatt.
Ada tambahan masuk beban dari kemarin sekitar 50 kurang lebih sekitar 43 megawatt.
Betul seperti tadi sudah Mbak Frida jelaskan bahwa memang kondisi saat ini sebagian besar untuk wilayah Lombok sudah normal pasokan listriknya kecuali Kabupaten Lombok Utara, Mbak.
Oke, untuk Kabupaten Lombok Utara, apakah penyebabnya, Pak, sehingga masih belum normal hingga saat ini dan kapan diantisipasi akan menjadi normal di sana?
Teman-teman sekarang di lapangan ada sekitar hampir seratusan orang sedang memperbaiki jaringan utama.
Prioritas kita adalah bagaimana supaya infrastruktur penting seperti rumah sakit dan kantor pemerintah di Lombok Utara bisa nyala.
Malam ini teman-teman masih terus bekerja di lapangan, Mbak.
Dan kemudian juga kami juga dapat bantuan dari teman-teman dari PLN wilayah Bali dan PLN Distribusi Jawa Timur yang mulai malam ini sudah mulai datang ke lokasi.
Penyebab utamanya adalah.
Jaringan banyak yang ada beberapa tiang patah, kemudian jaringan melorot, kemudian ada jaringan putus.
Sehingga kita harus memastikan seluruh jaringan aman supaya pada saat kita beri listrik tegangan juga aman untuk personil dan masyarakat.
Baik, Pak Rudi, bagaimana antisipasi dari PLN menyangkut keamanan dari para pekerja dari PLN juga, Pak?
Bagaimana bila ada nantinya gempa susulan misalnya seperti itu?
Baik, tentu saja kalau terjadi gempa susulan itu musibah ya.
Tapi kami sudah menghimbau ke teman-teman semua supaya selalu berkoordinasi dan memang teman-teman di lapangan selalu berkomunikasi baik via radio ataupun via HP, Pak.
Ya, selain Lombok Utara, daerah mana saja Pak yang masih belum normal yang terkena gempa?
Yang masih belum normal memang sekitar Lombok Timur, tapi yang bagian utara.
Karena memang lokasi tersebut hampir sama mirip case-nya dengan yang di daerah Lombok Utara.
Karena mereka lokasinya.
Ada di dekat pusat gempa, Mbak.
Ya, Pak Rudi, bisa Anda jelaskan mungkin berapa besar kerugian yang diderita?
Atau berapa besar biaya yang harus dikeluarkan oleh PLN ini untuk memperbaiki jaringan yang rusak akibat gempa?
Sebagai informasi, kurang lebih pelanggan kami di sekitar Lombok Utara kurang lebih sekitar 60 ribuan, Mbak.
Masih kita data.
Kami prioritas pertama adalah bagaimana suplai utama tegangan menengahnya bisa masuk ke sana.
Kerugian kami belum hitung secara detail.
Prioritas kami adalah bagaimana sistem kelistrikan bisa masuk dan listrik segera menyala di lokasi bencana.
Pak Rudi, terakhir Pak, saat terjadi gempa, bagaimana pastinya Pak kerusakan di lokasi gempa selain tadi yang Pak Rudi sudah ceritakan?
Pada saat kejadian memang sempat beberapa.
Pada saat itu sistemnya sekitar 200 megawatt bebannya.
Cuma begitu kejadian gempa, beberapa pembangkit.
Dan jaringan langsung otomatis padam.
Karena memang kita lengkapi dengan sistem pengamanan.
Sehingga pada saat itu sekitar 50 megawatt.
Setelah itu kami secara bertahap menginventarisir segala jaringan kita, pembangkit kita untuk segera menormalkan.
Dan akhirnya kita alhamdulillah pada sampai dengan saat ini sudah 93 megawatt, Mbak.
Mohon doanya supaya lancar semua dan aman.
Pak Rudi Purnomoloka, terima kasih Pak atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.